Beralih ke informasi lainnya, kabar baik datang dari David Ozora.
Setelah dirawat secara intensif hampir 2 bulan di Rumah Sakit Mayapada, Kuningan, Jakarta Selatan.
Korban penganiayaan Mario Dandy Satriyo tersebut telah melewati masa kritis dan diperbolehkan pulang Minggu siang.
Dokter spesialis saraf Rumah Sakit Mayapada Kuningan, Yeremia Tata mengatakan,
Kondisi David Ozora kian membaik memasuki minggu ketiga dirawat secara intensif.
Setelah dilakukan multi treatment kepada David, perubahan motorik dan kognitif mengalami peningkatan.
David diperbolehkan pulang untuk melanjutkan perawatan di rumah.
Meski demikian, David Ozora tetap harus melakukan treatment panjang pada bagian kognisisnya.
Memang secara kita lihat dalam waktu 50 hari ini cukup pemulihan, cukup progresnya cukup signifikan dan progresnya cukup drastis.
Tetapi biasanya untuk ke motorik-motorik halus, untuk kognisi yang tersisa, itu memang biasa membutuhkan waktu sampai berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun.
Nah, ini sekarang tinggal melihat daripada kondisi otaknya sampai seberapa banyak bisa pulih.
Untungnya David ini masih muda, maka recovery-nya jauh lebih cepat dibandingin orang yang lebih tua.
Tetapi bagaimanapun juga ini waktu awal pun kondisinya koma.
Jadi memang dia membutuhkan waktu sedikit lebih pelan dibandingin kondisi yang
Walaupun hari ini Mas David sudah diperbolehkan pulang, tapi tim dan keluarga sepakat bahwa Mas David ini belum sepenuhnya pulih total.
Dan masih jauh, masih banyak tugas PR yang kita perlukan, kita kerjasama untuk membantu Mas David menjalani proses-proses pemulihannya.
Hari ini walaupun sudah dibolehkan pulang, tapi tetap tim rumah sakit akan.
Memberikan pemantauan observasi berkala dan terus bekerja sama dengan keluarga.